Berikutnya kita ke film tanah air yang di tahun 2016 ini mengukir prestasi yang membanggakan.
Jumlah penonton film nasional mengalami lonjakan yang wih luar biasa.
Salah satu jaringan bioskop terbesar di Indonesia baru-baru ini memberikan penghargaan kepada film-film yang menembus angka 1 juta penonton tahun ini.
Ini dia, di antaranya Ada Apa Dengan Cinta 2 dengan jumlah penonton terbanyak menembus angka 3,6 juta penonton.
Disusul ada My Stupid Boss dengan 3 juta penonton, Rudy Habibie meraih 1,8 juta penonton.
Nah, jumlah ini masih akan terus bertambah lagi karena film tersebut saat ini masih diputar di bioskop.
Catatan ini menjadi prestasi tersendiri setelah 7 tahun terakhir.
Inilah tahun terbaik dengan 7 judul film Indonesia yang mencapai angka lebih dari 1 juta penonton.
Dan berikut daftar lengkap film-film tersebut.